Juta vaksin Sinovac yang tiba di Indonesia pada 6 Desember lalu.
Membawa harapan baru akan berakhirnya pandemi COVID-19.
Selama 9 bulan menghantam Indonesia.
Di sisi lain, sebagian masyarakat masih mempertanyakan efektivitas.
Dan kehalalan produk vaksin asal negeri tirai bambu tersebut.
Alasannya, bukti medis yang belum dianggap sepenuhnya meyakinkan.
Serta kepastian dan jaminan tidak ada barang haram.
Juga Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM.
Belum mengeluarkan izin edar darurat atau Emergency Use Authorization.
Pakar biologi molekuler Ahmad Rusdan Utomo meminta pemerintah dan pemangku kepentingan.
Memberikan bukti secara saintifik kepada publik.
Sehingga menjawab keraguan masyarakat. Terkait dengan keraguan masyarakat, ada
Atau keraguan ID. Sebenarnya kalau kita lihat para nakes itu secara umum petugas kesehatan, dokter, nggak mungkin mereka anti vaksin. Itu sudah jelas.
Tidak mungkin mereka tahu betul vaksin itu adalah salah satu upaya manusia.
Untuk menghentikan pandemi.
Tapi ada perbedaan ketika nakes mengatakan tidak dan masyarakat mengatakan tidak.
Sama-sama tidak, tapi landasan berpikirnya beda.
Kalau nakes, alasan mereka menolak vaksin karena mereka ingin memastikan.
Sebelum vaksin itu diedarkan di masyarakat, itu sudah melalui kaidah sains yang benar.
karena kita sekarang kita harus mencari vaksin yang benar
Di zaman di mana kedokteran itu basisnya adalah bukti.
Sebagai pertahanan lapis akhir, vaksin bukanlah sebuah obat.
Namun nantinya akan mampu mengurangi penularan sebagai manfaat dasar pemberian vaksin.
Hal lain yang menjadi perbincangan publik adalah munculnya fenomena reaksi penguatan infeksi.
Sehingga terjadi suatu kejadian imunopatologis yang berat.
Namun guru besar Fakultas.
Kedokteran Universitas Padjadjaran Kusnadi Rusmil.
Membantah adanya reaksi yang dikenal sebagai Antibody Dependent Enhancement atau ADE.
AD itu adalah itu reaksi ya yang terjadi oleh karena ada gangguan dari proses imunologi.
Dan ini biasanya terjadi hanya pada pasien-pasien demam berdarah.
Karena di demam berdarah itu kan tipenya itu ada 4 virusnya.
Sehingga kalau umpamanya ada infeksi,
Ada dengue terinfeksi dengue 1 umpamanya ya, atau dengue 2.
Nah, antibodi yang terbentuk itu nggak sama.
Berbeda kalau umpamanya ini SARS-CoV-2 ya.
Jadi dia nggak ada bermacam-macam.
Faktor keamanan dan keselamatan vaksin menjadi prioritas pemerintah Indonesia.
Oleh karena itu, pemerintah dalam hal ini Satuan Tugas COVID-19.
Tidak terburu-buru dalam mengambil langkah vaksinasi COVID-19.
Sampai seluruh tahap uji vaksin benar-benar tuntas.
Hal lain bertujuan untuk menjamin vaksin yang diterima seluruh masyarakat Indonesia.
yang diterima seluruh masyarakat indonesia
yang diterima seluruh masyarakat indonesia
yang diterima seluruh masyarakat indonesia

yang diterima seluruh masyarakat indonesia

berdasarkan data kementerian kesehatan
Dari total penduduk yang sekitar 260 juta orang.
Artinya, vaksinasi harus dilakukan minimal kepada 180 juta penduduk.
Guna bisa mendapatkan kekebalan kelompok atau herd immunity.
Komite Penanganan COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Optimistis vaksinasi yang aman dan tepat akan sangat mempengaruhi pemulihan ekonomi nasional.
Kenapa kesehatan bisa jadi global economic crisis?
Karena ekonomi dunia dan Indonesia.
Itu pilar utamanya adalah kontak fisik.
Sebagus apa pun kita melakukan e-commerce.
Belum bisa menggantikan physical commerce di pasar basah atau di mall.
ini kan salahnya karena orang merasa takut
Karena orang merasa takut.
Tidak memiliki rasa aman untuk keluar melakukan kontak fisik.
Akhirnya ekonomi jatuh.
Jadi untuk memperbaikinya apa?
Rasa takut ini mesti dihilangkan.
Diganti dengan rasa aman sehingga orang bisa keluar.
Kalau orang keluar, otomatis nggak usah diapa-apain, ekonomi bagus.
Nah, menghilangkan rasa takut ini.
Empat itu penting dok, nggak hanya vaksin sebenarnya.
Vaksin penting, don't take me wrong.
Yang namanya memperbaiki layanan rumah sakit.
Juga mungkin harus kita tingkatkan dengan baik.
Pemerintah sendiri mengucurkan dana vaksinasi tahun 2020.
Sebesar 692 triliun.
Tahun depan, alokasi dana untuk penanganan pandemi COVID-19.
Dan pemulihan ekonomi nasional.
Sebesar 300 triliun untuk klaster kesehatan.
Sosial, UMKM, dan usaha.
Tim Liputan CNN Indonesia.